Yang bisa ngeliat kemari.
Kalau memang betul kamu tahu di sini ada kantor pengacara.
Kenapa gak ngajak aku?
Ya, biar lebih cepet aja sayang.
Kamu kok nggak percaya?
Kamu tanya aja sama pengacaranya.
Tapi gue minta sama lo, tolong jangan kasih tahu sama siapa pun.
Karena ini aib buat keluarga gue.
Lo tenang aja.
Gue bakal jaga rahasia data klien gue.
Thanks ya, Rick.
Berarti gue kira-kira bisa dapat salinannya kapan?
Setelah pengantar dari gua masuk ke pengadilan negeri.
Mereka bakal langsung proses.
Nanti dalam 3 hari ke depan.
Pengadilan negeri bakal kirim ke gue salinannya.
berarti gue tinggal nunggu kabar dari lo ya
Kalau gitu, thanks banget ya, Rik.
Gue harus dapetin berkas ini lebih dulu dari Nino.
Jadi gue bisa tahu langkah apa yang bisa gue ambil.
Elsa mana ya, ke toilet aja lama banget.
Belum pesen makan.
Pak Erik itu pengacara bagus.
Pasti dia bisa tuh nyelesain masalah kita.
Dari cara ngomongnya aja udah kelihatan tuh.
Kalau dia itu seorang pengacara yang bisa diandalkan.
Aku cari tahu buat bantu kasusnya Andin.
Tadi nggak sengaja saya dengar pembicaraan kalian soal pengacara yang bagus.
Kebetulan saya lagi butuh pengacara juga.
Apa boleh sharing pengacaranya kantornya di mana?
Jadi cuma deket sini aja sih, Mas.
Samping kafe ini.
Nama pengacaranya Pak Erik Indrawan.
Jadi samping cafe ini?
Iya, cuma sampai situ aja, Mas.
Mumpung deket nih, mending aku datengin.
siapa tau pengacara ini bisa berhasil
Tahu pengacara ini bisa bantu aku untuk mengusut kasusnya Andin.
Ah, nanti aku chat aja.
Ini pasti kantor pengacaranya.
Kamu ngapain bisa ada di sini?
Bukannya tadi kamu bilang kamu mau ke toilet?
Tapi tadi aku ngeliat di sini ada kantor pengacara.
Jadi ya aku sekali.
dan sayang aku udah selesai
aku udah selesai
aku udah selesai
aku udah selesai
Sayang, aku udah coba minta pengantar supaya kita bisa cek berkas kasusnya Mbak Andin.
Setahu aku toilet itu nggak ada jendelanya.
Yang bisa ngeliat kemari.
Kalau memang betul kamu tahu di sini ada kantor pengacara, kenapa nggak ngajak aku?
Ya, biar lebih cepet aja sayang.
Kalau kamu bohong lagi.
Kamu kok nggak percaya?
Kamu tanya aja sama pengacaranya.
Aku itu cuma minta berkasnya Mbak Andin.
Dan aku bilang kalau aku itu adiknya.
Dan akhirnya dia bisa bantu.
Ya udah, terus kapan berkasnya keluar?
Katanya sih dalam 3 hari ini saya.
Lain kali kalau kamu mau lakuin sesuatu kayak begini.
Kasih tahu ke aku, jangan sendirian.
Iya sayang, maafin aku ya.
Jangan marah-marah gitu ah.
Kirain rencana gue bakal berhasil dan semuanya aman.
Ternyata ketahuan juga sama Nino.
Terpaksa deh, nanti gue kasih ke Nino berkasnya.
Kamu mau pulang atau masih mau lanjut makan?
Kita pulang aja ya sayang, aku udah.
Kenyang kok.
Andin di dalam ma.
Andin udah pergi dari pagi dan belum pulang.
Ya udah, Mama mau beres-beres dulu ya.
Saya boleh nunggu di dalam, nungguin Andin?
Mama udah tahu semuanya.
Mama udah tahu.
Apa yang kamu lakukan dengan rumah makan kami di Jalan Sumbawa?
Mama bingung sekali sama kamu.
Mama pikir kamu itu anak yang baik.
Kamu seperti malaikat buat keluarga kami, Al.
Kamu menolong Papa dan Andin pada saat kebakaran saat itu.
Bahkan kamu yang menanggung semua tagihan rumah sakit itu.
kamu yang menolong semua tagihan rumah sakit itu al
Di balik semua itu, ternyata kamu yang membakar rumah makan kami di Jalan Sumbawa itu.
Kamu buat mama takut, Al.
Mama gak bisa izinin kamu masuk ke dalam.
kamu harus atuh
kamu harus atuh
kamu harus atuh
kamu harus atuh
kamu harus atuh
kamu harus atuh